Peraturan pemerintah tentang penyelenggaraan tabungan perumahan rakyat atau TAPRA menuai pro dan kontra.
Kebijakan ini dianggap bakal menambah beban pengusaha dan menambah panjang daftar potongan.
Bagi pekerja. Tak hanya pengusaha dan pekerja, sebagian anggota dewan di Senayan juga menyampaikan hal senada.
Para wakil rakyat menilai kebijakan ini akan memberatkan masyarakat.
Sementara hingga saat ini belum ada penjelasan resmi terkait kebijakan ini.
Akibatnya berbagai spekulasi mewarnai lini masa dan dunia maya.
Beragam kecurigaan pun muncul ke permukaan.
Mulai dari soal penggunaan dana hingga meragukan manfaat Tapera bagi pekerja.
Kasus korupsi yang terjadi di sejumlah lembaga pengelola dana publik membuat kebijakan ini makin pelik.
Jika pengusaha keberatan dan pekerja meragukan, lalu untuk siapa sebenarnya kebijakan ini diarahkan?
Inilah satu meja The Forum, Tapera untuk siapa?
Biasa dalam kebijakan yang baru itu pasti masyarakat juga ikut berhitung mampu atau enggak mampu, berat atau enggak berat.
Seperti dulu waktu BPJS di luar yang BPI yang gratis 96 juta kan juga rame.
Tapi setelah berjalan, saya kira merasakan manfaatnya bahwa rumah sakit tidak dipungut biaya.
Seperti itu yang akan dirasakan setelah berjalan.
Kebijakan pemotongan gaji pekerja untuk tabungan perumahan rakyat atau TAPERA menuai pro dan kontra.
Publik merasa terusik usai Presiden Jokowi menekan peraturan pemerintah tentang penyelenggaraan Tapera pada 20 Mei 2020.
DPR bahkan berencana memanggil pemerintah guna meminta penjelasan soal kebijakan ini.
Ya, DPR akan memanggil pihak-pihak dari pelaksanaan.
Jangan memberatkan, apalagi di tengah ketidakberdayaan ekonomi kita.
Karena itu kita harus evaluasi dan tidak membuat beban baru.
Asosiasi Pengusaha Indonesia Apindo menilai kebijakan Tapera memberatkan pengusaha.
Apalagi kebijakan ini diambil dengan minim sosialisasi.
Harusnya tuh memang.
Setiap kali keluarnya daripada satu kebijakan pemerintah.
Harusnya itu kan melalui satu proses yang namanya itu RIA.
Di mana itu semua stakeholders itu diajak bicara.
Ini perwakilan dari pekerja, teman-teman serikat buruh nggak diajak ngomong.
Apindo, perwakilan dari dunia usaha tidak diajak bicara.
Ini kan tentunya tidak baik ya.
pertanyaan dari jenderal pertanian penguasa tapra
Pengamat kebijakan publik menilai wajar jika publik bingung dengan kebijakan Tapera.
Pasalnya, kebijakan ini belum disertai petunjuk pelaksanaannya.
Ya, publik kena prank presiden aja.
Karena peraturan yang dikeluarkan kan baru PP.
Pelaksanaannya bagaimana? Permennya bagaimana?
Jadi pertanyaan detail publik itu yang harus dijawab ada di peraturan pelaksanaannya.
Yang penting adalah di konsultasi publik ini.
Konsultasi publik kan ketemu dan sebagainya itu mahal, anggarannya habis buat makan siang gratis nanti.
Jadi ya dilepas saja ke masyarakat, masyarakat bisa berceloteh, nanti baru diambil itu.
Ya, bisa juga salah. Tapi intinya ini justru membuat gaduh di publik.
Kebijakan ini masih menyisakan tanda tanya karena belum ada penjelasan resmi bagaimana mekanisme pengelolaan dan pengawasannya.
Transparansi menjadi kunci agar kasus korupsi yang menimpa sejumlah lembaga pengelola dana publik tak lagi terjadi.
Dan kemudian ada Dewan Pakar Asosiasi Pengusaha Indonesia Apindo, Bang Anton Supit.
Melalui sambungan Zoom ada anggota Komisi 5 DPR Suryadi Jayapurnama.
Pernah diajak bicara soal potongan 2,5 dan
Untuk Tabra dalam saat sekarang?
Sebenarnya kesalahan pemerintah ini berulang kali terjadi ketika membuat sebuah keputusan atau sebuah kebijakan.
Langsung memutuskan tanpa ada konsultasi dengan publik.
Keberatan, makanya saya bisa katakan sekarang bahwa kami menolak 100%.
Satu, sangat sedikit apa namanya?
Sentuhan pemerintah dengan kita, dengan serikat buruh untuk hal ini.
Dan bagi kami ini sangat berat, Pak, 2,5%.
Kenaikan upah saja kan hanya 200 ribu misalnya satu tahun.
Dan kalau sekarang kita sudah mengirim 4%, tambah 2,5%, 6,5%.
Gaji di Jakarta misalnya 5,6 juta.
Padahal buruh ini memang rata-rata mereka kan bisa dikategorikan.
Buruh yang memang upahnya sangat sedikit.
Dan mereka sudah ada juga cicilan misalnya Pak, perumahan, ada kredit motor atau mobil segala macam.
Dibebankan dengan ini, mereka keberatan.
Sehingga pemerintah juga jangan kaget nanti ketika serikat buruh akan memobilisir.
Sebuah kegiatan-kegiatan atau aksi-aksi penolakan ini.
Karena memang ini sangat berat bagi kami saat ini.
Karena saya konsolidasi dengan teman-teman serikat buruh yang lain.
Mereka mengatakan menolak 100%.
Meskipun dengan bayangan pada satu saat nanti entah kapan dapat rumah.
Masalahnya kan Pak, sudah ada kita mengiur di BPJS.
Itu kan kita sudah mengiur itu dan kita juga ada bisa memakai dana MLT ya.
Kenapa overlapping dengan yang ada sekarang ini?
Apakah pemerintah, memang pemerintah mungkin melihat itu sangat sedikit jumlah 2,5.
Tapi bagi buruh Pak, terutama buruh kasar misalnya yang di manufaktur itu.
Pemotongan 325 ribu atau penambah 2,5% itu sangat berat.
Apalagi dengan fleksibilitas pekerjaan saat ini.
Pak Anton, Apindo pernah diajak bicara?
Jadi terima kasih Pak Budiman.
Jadi dari awal waktu proses pembicaraan undang-undang ini memang kita diajak.
Sebelum kita bicara mengenai berat atau tidak, ini persoalan ada persoalan yang prinsipil bahwa.
Tapera ini adalah jaminan sosial atau tabungan.
Kalau jaminan sosial dia harus masuk dalam sistem undang-undang sistem jaminan sosial.
Jadi masuk di luar SJSN.
Kalau bicara tabungan, mana ada di dunia ini Pak Didik tabungan yang dipaksa.
Nah, itu yang prinsipil ya Pak.
Kedua, maka itu kita sudah menolak sejak awal.
Tetapi ini memang hak inisiatif DPR saat itu dan pemerintah dalam hal ini PUPR, dirjennya sangat mendukung lah.
Karena mungkin KPI-nya rumah ya sudah lah.
Tapi persoalan yang lebih mendasar, Pak Didi, dan lebih berkeadilan.
Sekarang para pekerja yang selalu mereka mengeluh ini kekurangan, disuruh mensubsidi orang-orang.
Yang lebih kurang dari mereka, Pak.
Nah, baru yang Mbak Eli katakan tadi, ada dua program pemerintah yaitu MLT.
Dana itu, jadi MLT ini adalah diambil pada waktu ada krisis pandemi.
Jadi 30% dari JHT itu bisa dicairkan.
Yang sebenarnya itu melanggar prinsip juga, tetapi karena force majeure lantas diadakan.
Akumulasi dari 30% itu ada 160 triliun lebih.
Dan pencairan ini masih sangat minim.
Kedua, di samping itu ada juga namanya yang untuk KPR dalam hal ini MBR atau masyarakat berpenghasilan rendah.
Yang bunganya disubsidi itu pun ada.
Jadi kalau motivasi pemerintah ya dalam hal ini untuk pengadaan rumah dan untuk pekerja, kenapa tidak manfaatkan ini, Pak? Yang ada.
Jadi ini yang menurut saya sejak reformasi ya Pak Didi, ini kita kan sudah sepakat.
Mengikuti tata kelola pemerintahan yang baik.
Nah, kenapa melanggar sistem? Ya lebih baik semua masuk di dalam sistem jaminan sosial.
Atau kalau memang mau dipajakin ya rate pajak ditambah.
Tapi jangan membuat sesuatu yang belum bicara berat atau tidak, Pak.
Tetapi ini kan sudah melanggar sistem tadi.
Nah ini karena itu kita dengan tegas sejak awal menolak.
Menolak. Oke, baik, baik. Oke.
Pak Dodi, saya tahu Pak Dodi termasuk baru di Tapera ya, baru Maret ya dilantik.
Tapi datang ke sini ingin tanggapan. Buruh menolak, pengusaha menolak gitu.
Di mana sebetulnya ada kanal yang tidak sambung?
Buruh juga keberatan, pengusaha juga keberatan. Kalau dari versi Tapranya sendiri gimana sih duduk soalnya nih sebetulnya?
Ya, mungkin dapat saya sampaikan bahwa.
Ini berangkat dari amanat Undang-Undang Dasar tahun 1945 pasal 28.
Di mana bahwa setiap Warga negara berhak milik rumah tinggal. Memiliki rumah tinggal yang layak.
Kemudian dari situ berangkatlah Undang-Undang Nomor 1 Tahun 2011.
Di mana amanatnya untuk didirikan Badan Pengelola Tabungan Perumahan Rakyat.
Nah, makanya lahirlah Undang-Undang Nomor 4 Tahun 2016.
Dan ini tentu proses untuk mencapai.
Satu undang-undang sudah melalui proses pembahasan, FGD dan sebagainya.
Sebagaimana yang berlaku pada umumnya.
Nah, kemudian kita BP Tapera mulai beroperasi sejak terbitnya Peraturan Pemerintah Nomor 25 Tahun 2020.
Jadi sudah beroperasi launching pertama KPR buat MBR, masyarakat berpenghasilan rendah, itu di bulan Mei 2025.
Dan saat ini kita sudah merealisasikan dari dana Tapera sekitar 13.886 unit dengan outstanding realisasi sekitar 2,08 triliun.
Dan ini pemerintah hadir melalui namanya ada dana.

Setiap tahunnya untuk 220 ribu unit bagi MBR.
Pada waktu itu dikelola oleh PPDPP.
Kemudian pada tahun 2021 beralih ke BP Tapera.
Nah, pemerintah hadir di situ, dia pemerintah sudah merealisasikan 1.400-an, 1,4 juta unit.
Dengan rupiah sekitar 386 triliun.
Jadi pemerintah hadir, makanya BP Tapera sejak 2022 diamanatkan mengelola dua sumber dana.
Dana Tapera yang bersumber dari peserta.
Di mana peserta itu adalah ex peserta Bapertarum.
Yaitu para ASN yang jumlahnya kurang lebih 4 jutaan.
Nah, kemudian dana pemerintah hadir di PPDPP.
Dan itu kemudian dikelola oleh BP Tapera.
Dana pemerintah yang dialokasikan melalui APBN setiap tahun.
Kemudian dana dari peserta Tapera ex Bapertarum.
Yang waktu dipindahkan itu sekitar 10,9 triliun.
Nah, kemudian itulah yang digunakan untuk masyarakat berpenghasilan rendah.
Masyarakat sebenarnya spiritnya tentu.
Kita tahu bahwa banyak MBR yang berpenghasilan.
Sesuai ketentuan pemerintah 8 juta ke bawah.
Itu nggak punya kemampuan untuk bisa memiliki rumah.
Sehingga hadirlah pemerintah dan dana dari peserta ini.
Wajib bagi pekerja dan pekerja mandiri.
Kalau katakanlah orang itu sudah punya rumah gitu.
Ya, sudah punya rumah dia menjadi penabung.
Ya memang di dalam undang-undang dan PP-nya tidak ada sanksi terkait.
Tapi itu ya disampaikan bahwa wajib menjadi peserta Tapera.
Wajib yang kalau katakanlah tidak ikut itu yang kena sanksi perusahaannya atau buruhnya? Untuk
Masalah sanksi belum ada aturan. Belum ada.
Saya ke Pak Suryadi dari Komisi 5 DPR.
Pak Suryadi, ini kalau Pak Suryadi lihat kontroversi atau polemik yang terjadi sekarang ini semata-mata karena problem komunikasi, problem substansi, atau problem apa, Pak?
Iya, jadi terima kasih. Kenapa menjadi polemik?
Sebetulnya karena ada pergeseran isu ya.
Yang tadinya ini adalah isu sektoral.
Yaitu ada sekitar 9.
9 juta backlog perumahan kita.
Dan banyak masyarakat yang belum punya rumah.
Tetapi kemudian melebar menjadi isu seluruh warga negara Indonesia.
Artinya mereka yang sudah punya rumah.
Yang padahal mereka juga punya masalah tersendiri.
Oleh karena itu harusnya dikembalikan kepada isu sektoral.
Dan juga sebagian dari masyarakat kita yang tidak punya rumah.
Pada saat undang-undang ini dibahas tahun 2006.
Itu kan hampir 11 juta kita backlog perumahan.
Nah, bagaimana solusi untuk menyelesaikan perumahan ini?
Ya, selain bantuan pemerintah langsung.
Ada dari salah satunya adalah Tapera ini gitu.
Nah, tetapi kemudian dalam PP-nya melebar.
Menjadi kewajiban bagi seluruh pekerja dan pekerja mandiri.
Harusnya menurut kita spiritnya sudah bagus.
Oleh karena itu kita kembalikan kepada isu sektoral.
Bagi mereka yang memang belum punya rumah.
Bukan tumpang tindih dengan beban beban para pekerja.
Oh, artinya kalau mengikuti logikanya Pak Surjadi ini.
Ini wajib bagi pekerja-pekerja yang belum punya rumah ya?
Kewajiban ini juga jangan dirubah ya.
Antara yang sebetulnya menjadi hak para pekerja yang tidak punya rumah.
Tetapi kemudian menjadi kewajiban banyak orang.
Yang harusnya kewajiban pemerintah.
Tapi menjadi beban bagi warga.
Yang tadinya kewajiban pemerintah memenuhi menyediakan rumah.
Bahkan seluruh warga negara yang menjadi pekerja dan pekerja mandiri.
Ini yang kemudian menjadi polemik ya.
Bisa mengumpulkan 71 triliun.
Di saat kita punya pengalaman.
Ini juga perlu dijawab oleh pemerintah.
Saya nggak tahu setelah kontroversi terjadi akan seperti apa.
Tapi jawaban Mas Didi setelah jeda berikut ini.

Ya menurut saya sebaiknya dikaji kembali.
Karena di tengah-tengah penurunan daya beli rakyat ini.
Rakyat butuh sekali dana untuk kebutuhan realnya.
Itu akan mengurangi pemenuhan kebutuhan realnya.
Apa manfaat dari pemotongan itu dalam jangka pendek.
Pertama, sosialisasi yang lebih masif.
Bahwa yang dipotong itu untuk dia.
Dihitung juga tingkat daya beli masyarakat yang hari ini terus menurun.
Jadi sebaiknya dikaji kembali.
Apa yang Anda baca dari sengkarut informasi soal Tapera ini?
Legislasi, prinsip, keuangan, manajemen, dan seterusnya.
Merespon Pak Dodi sama Pak Anton tadi.
Saya terlibat di dalam amandemen 28H itu.
Harus dilindungi kesehatan dan penyediaan rumah.
Tapi ini adalah tabungan.
Dipraktekkan seperti insurans wajib.
Seperti Pak Anton sebutkan tadi.
Nah, kemudian yang paling penting lagi.
Kesalahan di situ sosialisasinya tidak berjalan dengan bagus ya.
Dan sekarang kompleks seperti ini kan isunya penyediaan rumah.
Ini orang-orang yang menabung.
Mestinya kalau tabungan itu kayak dana haji.
Tidak semua orang yang Tidak semua orang ikut. Tidak semua orang ikut.
Tapi bisa diperlakukan kepada ASN karena itu satu grup.
Untuk saling bantu membantu.
Itu problem yang kita hadapi.
Sehingga dengan demikian maka ini akan menimbulkan kompleksitas yang ruwet saya kira.
Buktinya kan anggota DPR ini kan bingung.
Sehingga ini sama dengan prinsip prinsip asuransi dipraktekkan untuk tabungan.
Seperti prinsip-prinsip menyetir dokar dipraktikkan untuk nyetir mobil.
Di situ kesalahannya ya.
Tetapi juga trustnya juga berbahaya.
Ini adalah collection yang sangat berbahaya.
Asuransi Bumi Putra dan lain kan habis diembat semua.
Sehingga menurut saya diberlakukan apakah per daerah atau ASN saja dan seterusnya.
Serta sosialisasinya harus dilakukan dengan betul.
Tapi kalau tabungan nggak kembali kan sudah seperti asuransi apa.
Seperti tenaga kerjaan kan nggak jelas baliknya kepada kita.
Jadi dengan demikian menurut saya ini harus diperbaiki dan mundur dulu selangkah.
Untuk dia bisa memperbaiki dengan baik kesalahan.
Jadi kalau kita lihat prinsipnya kan ada prinsip gotong royong ya.
Gotong royong agar pekerja itu bisa mendapatkan rumah.
Nah, kalau terjadi kontroversi di sini, sebenarnya prinsip gotong royongnya di mana sih sebetulnya?
Jadi prinsip gotong royong adalah bahwa penghasilan yang di atas masyarakat berpenghasilan rendah.
Dia menjadi penabung mulia.
Mulia atau penabung yang tidak bisa menerima pemanfaatan KPR, KBR, KRR.
Yang berarti dia golongan berpenghasilan atau mampu.
Sehingga mereka dana tersebut dihimpun, kemudian dikelola.
Bukannya melalui manajer investasi.
Ini satu bisnis model yang baru.
Tidak diinvestasikan langsung oleh BP Tapera.
Jadi pass through kepada bank kustodi.
Dari Bank Kustodi masuk kepada manajer investasi.
Kemudian yang kedua terkait gotong royong yang mampu ikut nabung dalam rangka menyediakan sumber dana jangka panjang.
Kepada MBR yang berpenghasilan 8 juta.
Dengan dia menabung selama menjadi peserta Tapera 12 bulan.
Apa yang dapat bisa menerima pemanfaatan.
Kalau MBR itu tidak dibantu dengan orang yang tadi yang berpenghasilan di atas 8 juta.
Maka di sini ada azas gotong royong di situ, Pak.
Mampu membantu yang memang berpenghasilan.
Jadi konteksnya adalah kira-kira semua pekerja itu wajib menabung.
Pekerja, 0,5% perusahaan.
Kemudian dikelola oleh manajer investasi.
Bagian untuk pembiayaan bagi MBR dalam bentuk pemilikan rumah, pembangunan rumah, dan perbaikan rumah.
Diinvestasikan di pasar saham atau di mana pun? Tidak.
Hanya diinvestasikan ke surat satu pasar uang.
Yang ketiga fixed income dengan penyimpanan.
Jadi disimpan sampai dengan hold to maturity lah.
Dari dana ini hampir tidak ada.
Jadi dana yang dihimpun ini hampir tidak ada gunanya.
Sangat kecil sekali mensuplai rumah.
Ini menghimpun uang untuk rumah, tapi tidak mensuplai.
Sekarang swasta itu sudah jauh lebih pintar dari pemerintah, termasuk negara lain.
Bisa menyiapkan rumah dengan harga yang sangat murah.
Dan itu bisa dicicil dengan baik.
1 juta, 2 juta, dan seterusnya.
Nah, jadi ini pengumpulan dana berbahaya.
Karena dari sisi dana Pak Dodi ini untuk rumah kan nggak banyak, Pak.
Dibandingkan dengan swasta yang menyediakan atau pemerintah yang menyediakan dari dana pemerintah.
Dana Tapera yang saat ini ada dari ASN yang dari Bapertarum sekitar 10,9 triliun. 10,9 triliun.
Sudah di redemption karena pensiun sebanyak kurang lebih 500 ribuan, sekitar 4,2 triliun. Mensuplai Sudah redemption.
Sebagian dialokasikan untuk pemanfaatan sebesar 2,8 triliun.
Dari 2,8 triliun tergunakan 2 triliun, sudah menghasilkan 14.167 unit rumah.
ASN tadi yang menjadi Ini dana.
Dana menghimpun untuk rumah.
Jadi rumah itu jangan alasan untuk rumah.
Menghimpun rumah dari berapa juta sekarang Pak Anton?
Dari situ semua dihimpun menghasilkan 14.000 rumah sebagai contoh.
Itu kan hanya 0,0 sekian persen.
Jadi ini sekarang model penghimpunan dana.
Ini bukan asuransi. Ya. Pak.
Pak Dodi mau merespon soal trust tadi itu?
Kenapa kita membangun tata kelola untuk mencakup trusted fund yang kita kelola?
Karena dana tersebut dikelola MI.
Dan setiap hari para pemilik dana bisa mengakses nilai aktiva bersih setiap hari perkembangannya.
Nah, sejak launching dari 2021 bulan Juni.
Dana pemupukan sudah kita kembangkan menghasilkan 11,05.
Persen itu gross dari investment kita.
Nah, tetapi yang menjadi concern di sini adalah adanya tadi yang backlog.
9,9 juta nih data terakhir.
Nah, inilah yang membutuhkan peranan selain pemerintah.
Sehingga unit yang bisa diberikan kepada MBR itu kemampuannya meningkat.
Atau lebih tinggi volumenya.
Di sini peran pemerintah dan BP Tapera sangat strategis untuk membantu MBR.
Karena tenornya jangka waktu maksimum 30 tahun.
Suku bunga yang ditetapkan tetap.
Dengan bunga saat ini 5%.
Jadi kalau kita ambil MBR ngambil kredit kepada bank.
Dia akan kena angsuran 1, hampir 1.
Oke, kalau pertanyaan sederhana gini, Pak Dodi.
Kalau pekerja yang punya gaji 5 juta katakanlah sebulan.
Itu diperkirakan punya rumahnya kapan.
Ya, jadi saya nabung seperti itu.
Jadi ada kriteria eligible-nya.
Pertama, menjadi peserta minimal 12 bulan.
Setelah menabung 12 bulan pasti dapat rumah.
Kemudian yang kedua adalah masyarakat berpenghasilan rendah.
Yang ketiga, rumah pertama.
Bagi pekerja pertama belum punya rumah, berpendapatan 5 juta.
Kalau dia ikut gitu akan diperkirakan akan mendapatkan rumah dalam perkiraan Tapra, BP Tapra kapan?
Mas, ini bukan cicilan rumah. Bisa cepat.
Fasilitas likuiditas bagi bank untuk menyalurkan KPR.
Hampir tidak ada hubungannya antara orang yang diwajibkan ini untuk dapat uang.
Bagaimana 100 juta orang dapat rumah?
Jadi apa namanya tadi kan udah dijelaskan soal trust. Selain selain
Selain yang substansi yang Anda merasakan berat.
Apalagi sih keberatan Anda soal trust juga gitu?
Karena kita kan ada beberapa tahun terakhir ini kan.
Misalnya kayak taspen apa segala macam itu kan masih ada di benak masyarakat itu.
Karena memang di media itu kan terang benderang, Pak.
Soal uangnya, dananya nggak ada di sana.
Ini pertanyaan saya, kenapa buruh dibebankan, Pak?
Buruh yang mendapat upah 2 juta masih ada, Pak.
Jadi saya tadi menyebut di Jakarta 5 juta 60 ribuan kalau tidak salah ya.
Sementara kami butuh subsidi sebenarnya gitu.
Jadi itu tidak masuk akal.
Kalau pemerintah memang niat pemerintah untuk rakyat berdasarkan Undang-Undang 45, Pak.
Memang pemerintah harus menyiapkan perumahan untuk rakyat.
Memang setuju saja kita ada subsidi silang ya.
Tapi bagi saya, karena saya tahu persis bagaimana buruh ini berjuang tiap tahun turun ke jalan.
Hanya meminta kenaikan upah 200 ribu, Pak.
Dan kami diminta lagi mensubsidi orang.
Saya akan dengar pandangan dari Pak Anton dan Pak Suryadi.
Jadi Pak Budiman, kita sekarang ini sudah membayar iuran untuk pekerja.
Yang jumlah totalnya 10,24% sampai dengan 11.
Itu uang jaminan kesehatan, kematian, jaminan kecelakaan kerja, hari tua, dan pensiun.
Jadi kalau ditambah setengah akan menjadi 10,74 sampai dengan 12,24 di luar yang lain-lain ya.
Itu kita bicara hanya yang lain-lain, tentunya ada sundulan dan lain di luar UMP.
Nah, kalau kita bicara dari jaminan sosial.
Kalau ditambah dengan 0,5% jadinya seperti tadi 12 sekian, Pak.
Tapi apa namanya, sebenarnya menambahkan dikatakan Pak Didik tadi.
BPJS Ketenagakerjaan itu bisa sampai sekarang membutuhkan 27 tahun.
Jadi tidak serta-merta ikut langsung beli.
Tapi kembali lagi pertanyaan saya, Pak.
Ini ada skim yang namanya MBL ya.
Kenapa ini tidak itu saja yang kita manfaatkan?
Dana dari MLT itu ada 160 triliun dan nantinya akan bertambah.
Dan jelas-jelas itu hak pekerja.
Tapi kenapa mesti bikin skim yang baru?
Di samping menurut saya menyalahi juga ini masuk sistem jaminan sosial atau tabungan.
Atau apa, kalau tabungan tidak bisa dipaksakan.
Nah, sekarang ini sudah tidak masuk sistem jaminan sosial.
Dengan memaksa harus bayar.
Di mana tabungan itu tidak ada yang harus.
Dan tentunya trust juga ini menjadi masalah.
Pekerja ini yang sebenarnya saya kalau saya cek Pak Dodi itu tidak ada ceiling.
Jadi orang yang gaji tinggi pun harus nyetor.
Jadi gotong royong ini sepanjang saya tahu.
Kita kalau mau beli rumah ya kita kumpul bersama yang punya kepentingan.
Sekarang ini seluruh rakyat, Pak.
Harus membayar iur atau tabungan ini.
Untuk menolak, lantas menjadi pertanyaan.
Di mana kewajiban pemerintah?
Jadi pekerja itu membayar juga untuk yang.
Untuk kepentingan tadi dijelaskan Pak Suryadi.
DPR yang ikut merancang undang undang perumahan rakyat ini.
Menyediakan rumah bagi masyarakat yang belum punya rumah.
Kemudian menjadi kewajiban pekerja.
Isu sektoral yang tadinya rumah.
Menjadi isu pengumpulan dana.
Setahu saya tidak diatur.
Kemudian tidak ada kewajiban bagi BP Tapera.
Tapi tidak diikat menjadi kewajiban.
Tentu akan menjadi bahan evaluasi kita.
Jadi undang-undangnya juga salah gitu Pak Suryadi?
Ada dibebankan kepada Anda?
Memang kan kita berbagi dengan pengusaha ya Pak ya.
Mereka berupaya mencicil rumah.
Sejak misalnya kita sebut 7 tahun yang lalu.
Karena memang ada keinginan akan dapat rumah.
Jadi kita sebenarnya tidak terlalu pernah memikirkan itu.
Aduh, gimana ya nanti pengelolaan uangnya?
Nah, buruh seperti itu, Pak.
Mungkin memang karena sebentar lagi beliau.
Memang kami melihat dari 2016 ini, Pak.
Lalu nanti kita akan diimplementasikan 2027.
Di mana lahan yang akan dibangun, Pak?
Berapa tahun saya baru bisa mengambil uang saya itu?
Bahwa itu kita ambil setelah 58 tahun kita pensiun.
Apakah saya berhak mengambil uang saya itu?
Jadi ada hal-hal yang kami dapatkan dari sana.
Atau buruh ini gajinya di atas 10 juta.
Kalau adalah problem ketidakpercayaan.
Gimana BP Tapera untuk merespon soal public trust itu sendiri?
Ya, mungkin saya menjawab dulu apa yang disampaikan Bu Eli.
Bahwa yang berhak menjadi yang mengiur atau dipotong tabungan adalah UMP ke atas.
Jadi kita lagi nanti akan dikaji berapa ceilingnya.
Itu masih di tahap dalam proses.
Tetapi bahwa swasta itu masih diberikan paling lambat sampai 7 tahun sejak PP tersebut terbit.
Sehingga paling lambat 2027.
Nah, bahwa yang 2024 ini adalah menyangkut penyempurnaan dari PP 25.
Semua aturannya sudah ada di tahun 2020.
Hanya menyangkut kewenangan di dalam menerbitkan peraturan besaran tabungan.
Itu yang di PP 21 2024 ini.
Kemudian juga masalah penunjukan bank kustodian.
Tadinya hanya bank kustodian konvensional dibuka untuk bank kustodian yang syariah.
Kemudian yang ketiga mengenai pelaporan.
Hanya terkait pelaporan penyaluran pembiayaan.
Yang dari bank kustodi dari bank penyalur ke bank kustodi.
Kemudian yang keempat hanya masalah pemisahan antara dana Tapera dengan dana pemerintah.
Substansinya nggak ada berubah sama sekali di PP 21 ini terhadap yang PP 25 secara substansi.
Hanya menyangkut kewenangan-kewenangan. Soal trust tadi gimana?
Itu sudah menjadi di dalam undang-undang ini.
Sudah sedemikian rigidnya mengatur.
Bahwa dana tersebut tidak dipegang oleh BP Tapera.
Tetapi pass through melalui bank kustodi dipegang oleh manajer investasi.
Manajer investasi ini adalah berdasarkan kriteria yang sangat ketat.
Dia bisa menjadi manajer investasi di BP Tapera.
Dan dana tersebut setiap hari nilai aktiva bersih bisa dicek melalui.
NAB-nya setiap hari naik atau tidak itu bisa dilihat.
Jadi transparan dan akuntabel di dalam pengelolaan dana Tapera.
Dan bisnis model ini adalah bisnis model mungkin satu-satunya yang di dalam sui generis.
Berbeda dengan bisnis model yang sejenis lainnya.
Makanya transparansi, kemudian akuntabilitas sangat dijaga di dalam.
Pengelolaan ini sudah diatur dalam undang-undang dan PP-nya, Pak.
Jadi trustednya di situ fund kita.
Oke, jadi memang masih banyak problem ya. Bisa dicek setiap
Bagaimana kemudian mencarikan solusi di antara sengkarut-sengkarut informasi.
Masih bersama saya Budiman Tanuredjo di Satu Meja The Forum.
Pak Suryadi Jayapurnama, anggota Komisi 5 DPR RI.
Pak Suryadi, apa yang akan dilakukan oleh Komisi 5 DPR setelah terjadi kontroversi yang meluas soal Tapera?
Ya, saya kira yang paling tepat dilakukan oleh DPR adalah melakukan evaluasi terhadap peraturan pemerintah.
Bahkan tidak saja PP-nya ya, juga pada level undang-undang.
Karena faktanya selain ada pro kontra.
Juga ada yang perlu diintegrasikan.
Misalnya dengan beban beban sejenis.
Ya, misalnya ada BPJS, kemudian ada JKN dan lain sebagainya.
Agar isu tentang penyediaan perumahan ini bisa diselesaikan.
Namun tidak membebani masyarakat secara luas ya.
Terutama para pekerja dan pekerja mandiri gitu.
Saya kira ini tidak tabu bagi DPR untuk melakukan koreksi terhadap kebijakan yang sudah diambil.
Political review tadi yang akan diambil oleh DPR minimal dari Pak Surdi.
Sangat mendukung apa yang dikatakan Pak Suryadi ya.
Jadi perlu ada satu evaluasi secara keseluruhan, Pak.
Artinya untuk mengembalikan kepada prinsip-prinsip yang benar.
Karena kalau kita lihat unemployment kita kan besar, Pak.
Jujur saja, kita sering kali di Indonesia, Pak Didi, memakai istilah yang lain kali orang bingung.
Pengangguran kita 8 juta sesuai BPS.
Omnibus Law ketenagakerjaan yang menjadi konsideransi itu.
Pencari kerja 45,8 juta.
Nah, di dalam membuat kebijakan mengacu ke 8 juta atau 45.
Tetapi yang tidak mampu bayar BPJS Kesehatan 132 juta, Pak.
Nah, artinya menurut saya ini lapangan kerja jadi penting.
Investor ini kalau mau masuk di satu negara juga akan melihat good governance dari pemerintah itu.
Nah, kalau kita tidak menafikan kaidah-kaidah seperti tadi ini.
Apakah ini insurance, apakah ini tabungan.
Dan kalau tabungan dipaksakan dan seterusnya.
Ini kan membuat untrust.
Oleh karena itu sekarang lebih baik kembalikan kepada yang katakan prinsip sebenarnya.
Kalau ini dan yang sakitnya buat kita ya Pak.
Pekerja dan pengusaha, di samping tentu angka-angka saya sudah baca tadi.
Kita ini objek dari dua undang-undang.
Satu BPJS, satu Ya. Objek dua undang-undang.
Padahal urusannya sama, ada masalah perumahan diatur dan dibantu oleh BPJS.
Ini ada lagi yang satu yang baru muncul.
Yang mungkin hasilnya 20 tahun sekian baru kita lihat.
Nah, oleh karena itu kita sangat mendukung agar supaya direview kembali.
Kalau perlu ya undang-undang dirubah dan kita mengusulkan Pak Dodi ini sebaiknya sudah.
Tentunya bukan kewenangan Pak Dodi.
Tetapi ini udah atur aja ASN, Pak.
Kak Eli, bagaimana respon Anda terhadap gagasan dari Pak Suryadi untuk ditinjau ulang saja?
Ya, saya sepakat dan terima kasih Pak Suryadi, baru kali ini DPR bersama-sama dengan
Baru kali ini saya salut sama Bapak karena terbuka bicara seperti itu.
Salam hormat Bapak, dan saya bangga juga pengusaha ternyata bersama-sama dengan kita.
Artinya ini dipandang dari semua sudut komprehensif ya.
Bahwa ini tidak mungkin dilaksanakan sekarang.
Jadi kami siap membantu kalau misalnya ada revisi-revisi, apa masukan dari kita Pak tentang ini.
Karena kalau dipaksakan pun ini akan menjadi masalah.
Kita mendukung nanti bagaimana pemerintahan kita ke depan ini bisa melindungi masyarakat dengan baik dan benar tanpa membebani kita yang memang kita masih mengharapkan bantuan yang maksimal dari pemerintah.
Sebelum ke Pak Dudi, ke Mas Didi dulu. Mas Dudi.
Kalau menurut Anda, Mas Didi, decision making prosesnya agak bermasalah sebenarnya.
Kan di Undang-Undang Dasar pasal 28H itu pemerintah wajib menyediakan rumah untuk rakyatnya.
Tapi diwajibkan untuk lewat buruh.
Ini berarti buruh tenaga kerja diwajibkan untuk mensupport perumahan rakyat.
Ini undang-undang bank.
Bukan undang-undang untuk penyediaan rumah.
Jadi salah kalau menginterpretasikan dari pasal 28H Undang-Undang Dasar.
Masuk ke MK atau dibatalkan.
Tapra akan mencoba dalam posisi yang pada tidak enak ya.
Dan Anda sebagai melaksanakan, apa yang akan dikerjakan sekarang?
Kami menjalankan sesuai dengan fungsi kami yang diatur.
Di dalam undang-undang dan PP.
Sebenarnya maksud dan tujuan undang-undang ini sangat mulia.
Dikarenakan ingin memberikan rumah yang layak huni dan terjangkau.
Bagi masyarakat berpenghasilan rendah.
Kalau tidak ada bantuan, maksudnya dana pemerintah dan dana Tapera.
Tentu ini masyarakat MBR ini akan sulit sekali memiliki rumah.
Karena kita tahu kenaikan harga rumah lebih tinggi.
Kenaikannya dibandingkan penghasilan itu sendiri.
Makanya perlu ada undang-undang dan peraturan pemerintah yang mengatur.
Untuk membantu para MBR agar bisa memiliki rumah.
Dengan rumah yang terjangkau.
Dan tentu juga memberikan rasa nyaman bagi peserta Tapera.
Masalah akan dilakukan ini itu merupakan hak dari Masing-masing gitu. Hak dari masing-masing.
Mas Didi, Pak Budi, Kak Eli, dan Pak Anton, dan Pak Suryadi yang telah bergabung di satu meja The Forum.
Tabungan perumahan rakyat adalah kesepakatan politik DPR dan pemerintah.
Kepercayaan diri pemerintah yang terlalu tinggi.
Membuat komunikasi Tapera menjadi sedikit berantakan.
Momentum dan suasana kebatinan publik.
Publik masih traumatik ketika dana publik dijadikan bancaan dan dikorupsi.
Saatnya mundur diri sejenak.
Menimbang rasa dan perasaan publik.
Karena waktu ke depan masih panjang.